Lu cari Bang Muhid ke kantornya Pak Haji.
Kita selesaiin urusan kita sekarang.
Duh.
Ini ada apa ini?
Saya nggak tahu, Pak.
Mau dibawa ke mana nih, Pak?
Bang. Ikut.
Ikut. Enak.
Pak Rijal sama Muhyiddin berantem.
Pak Rijal sama Muhyiddin berantem. Pak Rijal sama Muhyiddin berantem.
Lihat Pak Rijal enggak?
Nggak tahu, Pak.
Oding, Yus, kamu yang temenin saya.
Saya pernah dengar dia ceramah di Bogor.
Yo, mana mau dia dibayar gope.
Dari Bogor ke sini aja ongkosnya udah berapa?
Yuk, Pak Muhyiddin.
Berhenti.
Yuk. Di mana? Di
Ini sebenarnya ada apa sih, Bang?
Ada apa? Ada apa?
Jangan pura-pura nggak tahu.
Lu keterlaluan lu ya, badan kecil kelakuan kayak lindung.
Gak tahu, Pak.
Kita cek ke sana, Pak.
Kenapa ndak ke sini?
Jalannya buntu, Pak.
Kantor Pak Haji di sana.
Berarti berantemnya pindah ke rumah.
Yo, tunggu yo.
Kamu tuh masuk rumah orang pakai salam kayak.
Ba, ba, apa sih?
Bang Rizal berantem, Po.
Aduh, aduh, kan berantem.
Sama Pak Muhyiddin.
Beresin dulu yang lebih penting.
Di kantor Pak Aji.
Lu pegang Bang Rijal.
Gue pegang Bang Muhyiddin.
Mana yang berantem?
Ini pasti gara-gara berantem.

Innalillahi.
Bapak di mana, Mbak?
Mama gak tahu di mana.
Udah panggil warga buruan ke sini.
Lu di sini.
Yuk, lu ikut gua.
Mikirin Indri gak?
Kita harus percaya sama papa mama.
Indri pasti hancur.
Kita kenal papa.
Lu cari Bang Muhid ke kantornya Pak Haji.
Mat! Ke mana, Mat?